Kasur. Gimana caranya coba, Mpok? Coba ceritakan dari awal sampai akhir. Ini lagi ya sih, kamar pakai dikunci nih.
Dikurung. Tuh kucing kali mah perutnya mules, Ustazah, nggak ada orang.
Akhirnya dia empuk kagak ketahuan.
Ya Allah, bau banget.
Amalia, pokoknya kamu harus bertanggung jawab ya sama kucing kamu.
Kamu bersihin pup kucing kamu itu, nanti spraynya juga dicuci.
Gak boleh minta tolong sama Positi ya.
Tinggal ngambil.
Kok kagak ada suaranya?
Kagak ada tanda-tanda kehidupan.
Aduh, sudah kusangka, sudah kuduga.
Kebiasaan banget sini anak-anak.
Kamar selalu dikunci dah.
Untungnya positai mungkinan kemari mungkinan cerdas.
Kalau pintu kamarnya dikunci.
Pasti harus ada kunci cadangan.
Mpok bukannya nggak sopan ini.
Idih, bau apaan sih dah?
Baunya kayak kita kenal, tapi bau apa sih?
Sampai begitu banget.
Hidung kita kayak ditusuk-tusuk.
udah tuh udah udah
Ambil cucian doang sebentar.
Bentaran mah. Assalamualaikum.
Ya Allah.
Mainan kayak gitu. Oh iya.
Ustazah. Soalnya kucingnya itu nurut kali sama Butet Ayu dan Lilis.
Ya kan? Iya banget, Ustazah. Banget banget, Ustazah.
Amalia, kucing kau mana? Kenapa tak dibawa?
OMG Butet, kucing Incis Lia itu udah ada di kamar.
Ya kan habis mandi. Habis mandi itu enaknya kan tidur santai santai kayak di pantai.
Bah, kok siang-siang udah tidur cemana?
Ya iya dong. Kucing Incis itu kan kucing yang sehat. Jadi tidurnya harus beraturan.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ternyata bau.
Kayak suara Positi. Dari kamar Amalia ya?
Amelia dah, bagaimana sih itu anak-anak, Masya Allah.
Ya Allah, Neng.
Ampun, Positi, ini bau apa sih, Po?
Ini Neng nih, apa kucingnya Amelia kayaknya empuk.
Wah, kok bisa sih? Kucing kucing lihat di kasur.
Gimana caranya coba ceritakan dari awal sampai akhir.
Lagi ya sih kamar pakai dikunci, Neng.
Ketahuan ada kucing di dalam, jangan dikurung.
Itu kucing kali mah perutnya mules, Ustazah, nggak ada orang.
Akhirnya dia empuk kagak ketahuan.
Ya Allah, bau banget.
Amalia, pokoknya kamu harus bertanggung jawab ya sama kucing kamu.
Kamu bersihin pup kucing kamu itu, nanti spraynya juga dicuci.
Nggak boleh minta tolong sama Positi ya.
Gak usah. Saya seorang princess itu harus kebersihan pup kucing dan.
Kebersihin spray, aduh, gak.
Oh iya Ustazah, kan Yakup itu kucing, bukan Ices.
Jadi harusnya yang ngebersihin pup itu kucingnya.
Kucingnya itu harus belajar bertanggung jawab.
Apa yang dia lakukan?
Harus diberesin dengan sendiri.
Kan kucing tak tahu apa-apa, kenapa kau suruh ngebersihin spray kau itu?
Nah, lebih baik biar nanti malam kami bisa tidur.
Kau itu cepat-cepat. Itu beresin.

ustazah tunggu di luar ya
Keluar ya. Udah, Neng, jangan pakai uat.
Buat apa sih? Udah bersihin aja.
Diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Jadilah diri.
Ini benar-benar kejadian nih. Iya.
Saya mau taruh GPS di setiap peci para santriwan. Ini.
Kalau mereka kabur, saya tinggal lihat di layar handphone saya ke mana mereka pergi.
Ane juga setuju.
Kalau kagak nih Ustadz Musa ya, itu anak-anak kakinya kita ikat pakai benang kenur layangan.
Ya kan? Kita kasih jarak.
Kalau udah mulai kenceng berarti mulai jauh.
Ane dapet idenya dari situ.
Tapi kan sekarang belum ada GPS ya Ustadz.
Saya mau tanya sama Ustadz Jakli ahli sorga nih.
Waktu di Kairo, ada nggak nih mata kuliah spesialis mengendus orang dari jarak jauh?
Tapi muridnya bukan aneh.
Sekelas aneh ya.
Aduh, ini anak-anaknya kapan ketemu sih?
Itu bukannya anak anak santriwan ya?
Nangis, nangis apa ketawa tuh?
Senang nemuin akhirnya.
Dari tadi gak ketemu.
Yuk kita cari yuk.
Tadi jalannya miring, sekarang nangis.
Bingung kan ya?
Pokoknya bingung dah.
Kita sholat dulu yuk.
Yuk.
Kalau misalnya Pasur Kitty ngejar kita gimana?
Udah kan dia nggak tahu kalau kita lagi sholat di masjid.